Mana kita sayang? Kamu sayang. Terima kasih ya. Papa gimana kabarnya? Papa baik. Ya udah kalau gitu ya, Din. Mama nggak mungkin lama-lama gangguin kamu. Kamu kan
Juga mesti ngelanjutin kerja lagi. Mama pamit gak apa-apa ya?
Mama ya, barusan aja mama pulang. Oh, kamu udah ketemu mama tadi ya? Udah sempat ngobrol sama mama? Sempat. Oh, ngobrol apa sama mama? Mama nggak bilang atau melakukan sesuatu?
Sesuatu yang bikin kamu sedih kan? Enggak kok, Pa. Malah mama datang ke sini, mama.
Drive si Rena hilang kan? Dan mama juga nanya apa aku masih mikirin anak aku, Nindi. Itu doang sih, Pak. Ada apa emangnya? Oh enggak ada apa-apa kok.
Ya udah kamu kerja lagi deh kalau gitu ya.
Jangan lupa makan ya, jaga kesehatan kamu.
Iya, Pak. Papa jaga kesehatannya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya Allah, kenapa aku kepikiran Rena terus ya?
Firasat aku juga gak enak nih.
Seperti aku harus ke panti dan ketemu sama Rena.
Rena itu baik baik aja di sana.
Tolong nanti kamu kasih tahu sama kepala chef.
Kalau misalkan saya ada urusan sebentar.
Anak-anak, ini ada Tante Cantika dan Om Purnomo.
Bawa mainan baru loh.
Ini tante bagiin ya mainannya.
Yuk dibagiin yuk.
Sini. Bagiin ya mainannya ya. Ini ada buat adek, silakan. Ya.
Ini juga buat kamu.
Pak, Bu, silahkan duduk.
Oh iya, terima kasih, Ibu.
Bagaimana, Pak, Bu?
Apa ada anak yang berkenan buat bapak dan ibu?
Mana ya?
Apa dia masih di kamar?
Ada anak yang belum Bapak Ibu lihat.
Sepertinya dia ada di kamar.

oh gitu oke saya tunggu lah

Tolong panggilkan Rena di kamarnya.

Rena sayang, kita ke depan yuk.
Ada tante mau ketemu sama Rena.
Gak mau, maunya ketemu.
gak mau maunya ketemu mama
Tante itu baik kok.
Dia juga bawa hadiah buat Rena.
Ini dia anaknya Pak, Bu.
Mas, dia mirip banget, Mas, sama anak kita.
Iya, mirip banget.

Dia mirip banget sama anaknya.

Dan suaminya mau mengadopsi anak.
Dan pilihan mereka kayaknya jatuh ke Reina.

Berarti Nino gak akan bisa ketemu Rena lagi.
Dan Mbak Andin gak akan pernah tahu.
Bahwa Reina adalah anak kandungnya.
Mama tadi udah bicara sama Andin.
Andin gak tahu apa-apa.
Kalau anaknya di panti asuhan.
Jadi dia masih berpikir kalau anaknya meninggal.
Mama beneran yakin gak?
Mbak Andin gak tahu.
Kalau gitu aku dengernya jadi lega, mah.
Makasih banyak ya, Ma.
Kamu jangan macem-macem.
Kamu jangan berbuat yang aneh-aneh.
Mama ini pusing.
Ngebantuin masalah-masalah kamu selama ini loh.
Makasih, Mas.
Semakin cepat Rena diadopsi.
Itu akan semakin bagus.
Randy kok tak teleponin dari kemarin HP-nya nggak aktif ya? Dia tuh nggak tahu apa kalau aku tuh.
Khawatir. Kan aku takut kalau dia kenapa-kenapa. Kenapa ya dia ya? Baik-baik aja nggak ya? Hehehe.
Halo Ayang Kiki. Waduh, sepertinya ada sesuatu yang hilang pada wajahmu.